Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tahun ini Indonesia International Motor Show atau IIMS digelar di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mulai 16 hingga 26 Februari 2022.
Atau yang disingkat sebagai BOS.
Gelaran ini diisi oleh peluncuran mobil dan motor baru hingga pengenalan teknologi canggih.
Yang ditawarkan oleh sejumlah peserta pameran.
Terpantau tahun ini, primadona IMS adalah electric vehicle dan low cost green car atau LCGC.
Dan kita langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.
Untuk melihat bagaimana situasi pameran Indonesia International Motor Show sore ini.
Selamat sore, Adi.
Bagaimana antusiasme pengunjung?
Di akhir pekan ini untuk hadir di IIMS 2022.
Ya, selamat sore Rifana.
Betul sekali bahwa Indonesia International Motor Show atau IIMS 2023 ini memasuki hari keempat.
Dan memang salah satu hal yang ditunggu-tunggu tak hanya bagi mungkin pemirsa ataupun pengunjung.
Saya pun ingin mencoba secara langsung beberapa produk-produk ataupun brand-brand.
Keluaran terbaru ataupun mobil listrik. Dan saya langsung saja mengajak Anda, Rifana.
Untuk mengajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi.
Di kawasan outdoor JIExpo Kemayoran ini yang merupakan salah satu area test drive.
Beberapa brand-brand unggulan ini di mana Anda mungkin bisa lihat walaupun cuacanya ini agak lumayan panas begitu ya Rifana.
Tapi ini tidak menyurutkan antusias masyarakat untuk mencoba langsung berbagai kendaraan.
Berbagai jenis kendaraan dari berbagai brand.
Ini ada SUV, ada city car, kemudian juga ada sedan, bahkan ada juga mobil listrik yang mungkin Anda dapat lihat di belakang saya ini, Rifana.
Dan untuk dapat
Menjajal langsung atau melakukan test drive di IIMS 2023 ini tidak dipungut biaya, Rifana.
Namun Anda harus melakukan registrasi di website IIMS 2023 dengan melampirkan.
Lampiran surat izin mengemudi ataupun SIM A yang masih berlaku dan kemudian nanti Anda langsung menuju ke kawasan outdoor ini.
Dan dapat melakukan test drive secara langsung.
Tak hanya mobil sebetulnya, kendaraan roda 2 ataupun motor juga dapat dilakukan test drive.
Yang ada di Hall C2.
Dan selain Anda sendiri nantinya yang akan melakukan test drive,
Juga nanti Anda akan dapat didampingi oleh product expert.
Jadi nanti Anda mungkin dapat dijelaskan secara detail tentang fitur-fitur unggulan kendaraan yang Anda naiki.
Ataupun Anda jajal di kawasan ataupun di pameran ajang Indonesia International Motor Show 2023 ini.
Dan ada 17 brand kendaraan yang langsung bisa Anda jajal.
Dan saya pun nanti akan mencoba menjajal salah satu jenis kendaraan untuk merasakan sensasinya.
Khususnya mobil listrik Rifana yang masih menjadi primadona di ajang pameran tahun 2023 ini.
Karena memang mobil listrik ini sangat digaungkan oleh pemerintah.
Dan selain mobil listrik sendiri, mobil LCGC ini masih mendominasi gelaran IIMS 2023 ini.
Dan berdasarkan data penjualan dari Gaikindo sendiri pada tahun 2022.
LCGC ini menembus angka 180 ribu lebih kendaraan.
Itu artinya pada tahun 2023 ini bahkan diprediksi akan lebih meningkat lagi.
Dan yang menarik perhatian beragam.
Teknologi ini kembali diperkenalkan oleh beragam produsen mobil.
Salah satunya adalah ada juga Internet of Vehicle.
Yang diusung salah satu brand asal China begitu.
Di mana nanti Anda dapat mengontrol kendaraan Anda melalui handphone.
Jadi sungguh canggih sekali, Rifana.
Jika Anda tertarik untuk mencoba langsung, Anda mungkin dapat mengunjungi gelaran IIMS 2023 ini.
Nanti hingga tanggal 26 Februari 2023 mendatang pada pukul 10 hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Jadi ini masih ada ya sekitar 4 jam lagi bagi Anda yang mungkin.
Untuk tertarik langsung saja datang ke sini.
Dan selain dari test drive, kemudian test ride,
Ini yang unik di IIMS 2023 ini nantinya setiap harinya akan ada konser musik.
Dengan penampilan artis-artis yang berbeda setiap harinya.
Kalau kemarin saya mengunjungi kawasan IFX ini ada God Bless.
Nanti malam akan ada penampilan Yofi and Nuno.
Dan kemudian ada penampilan dari Dikta.
Dan kita masih akan menunggu bagaimana kemeriahan.
Antusiasme masyarakat di akhir pekan untuk mengunjungi pameran IIMS 2023 ini.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda.
Atas laporan lengkap Anda, selamat bertugas kembali.
Dan selamat melihat-lihat menghabiskan akhir pekan di IIMS 2022.